Dalam acara OJK Virtual Innovation Day 2022.
Presiden menyentil maraknya jerat pinjaman online pada masyarakat, terutama kelas bawah.
Menurut Jokowi, seiring dengan perkembangan layanan keuangan berbasis digital,
Dirinya mendapat banyak masukan perihal pinjaman online.
Yang kerap menjerat masyarakat dengan penipuan dan bunga yang tinggi.
Untuk itu, Presiden meminta agar otoritas dan lembaga keuangan
Mengawal perkembangan layanan keuangan berbasis fintech.
Agar ekosistem keuangan yang dibangun bertanggung jawab dan memiliki mitigasi resiko.
Mitigasi resiko dan literasi pada masyarakat penting dilakukan.
Agar mencegah kerugian dan meningkatkan perlindungan kepada masyarakat.
Saat yang sama saya juga memperoleh informasi.
Banyak penipuan dan tindak pidana keuangan telah terjadi.
Saya mendengar masyarakat bawah yang tertipu dan terjerat.
dan mencari penipuan
Tinggi oleh pinjaman online yang di.

Mengembalikan pinjamannya.
Menanggapi sorotan Presiden Jokowi.
Ketua OJK Wimboh Santoso menegaskan,
OJK bekerja sama dengan Polri dan Kementerian Komunikasi.
Menangani tindak pidana dalam aktivitas keuangan digital.
Dibantu oleh Asian Development Bank.
Dan juga World Bank.
Itu meningkatkan terus ya literasi masyarakat ya.
Dan juga bagaimana masyarakat bisa.
Risiko produk-produk tersebut. Ya.
OJK juga berkomitmen meningkatkan edukasi dan literasi masyarakat.
Demi meningkatkan perlindungan terhadap risiko keuangan digital.